Mana Rafa? Gak ada apa-apa.
Makanya Rafa nggak usah takut, aman-aman aja kok nih, nggak ada apa-apa tuh, lihat deh.
gak ada apa apa
Kak, itu apa,
Ranti, Bu Messi, saya jadi takut keluar malam-malam semenjak ada babi hitam.
Oh iya bener, Pak Rete juga udah pernah kena.
Kemarin kan Pak Rete lagi ngeboncengin Rafa naik motor.
Tiba-tiba babinya teh nongol terus nyeruduk motornya Pak Rete.
Motornya Pak Rete rusak berat.
Tapi nggak seberat Bu Endang sih.
Ih, Bu Ranti, saya berat banget.

iya bu endang pake dijelasin saya cukup tau

Itu kira-kira babi punya siapa?

Ibu Ranti, saya itu lagi nanya.
Oh, habis kan Bu Messi suka kasih pancingan, ya nggak tahu lah. Ih.
Siapa tahu itu teh emang cuman babi liar yang kabur dari hutan kali.
Oh iya, bisa jadi main seruduk-seruduk sana sini ya kan.
Di hutan udah gak diterima, dihujat, dikucilkan oleh teman-temannya.
Eh, itu mah takdir, Bu Messi.
Kenapa dia mau?
Malu jadi babi.
Eh, Bu Ranti, menurut saya babi itu babi ngep.
Ih, siapa yang ngaco sih Bu Ranti?
Nih sekarang kalau babi hutan, babi liar masuk kampung, ketemu manusia itu takut.
Nah ini babi masuk ke kampung, kagak ada takut takutnya.
Berarti kan ada miara alias babi ngepet.
Saya yakin babi itu babi ngepet yang sudah bersumpah dan mengutuk.
Eh, masa sih?
Masa sih maksudnya tuh? Maksudnya dia tuh ngutuk siapa, balas dendamnya ke siapa, terus kenapa?
Ih, si Bu Endang mah.
Ceritanya gini loh, dulu ada orang pesugihan babi ngepet.
Terus ketangkep warga, babinya ketabrak.
Nah sekarang orang sama babinya hilang misterius. Kan jadi takut begitu.
Hei, Ibu Endang udah dong stop, stop ceritanya.
Ih, makin serem bulu kuduk ini pada berdiri.
Pakai hilang segala lagi tuh. Ah, udah. Nggak mau denger ah.
Eh, tapi jadi kepo ya, kira-kira siapa ya? Jangan-jangan emang bener ada babi ngepet.
Siapa ya kira-kira yang orang terkaya di kampung ini?
Ibu-ibu jangan suka berprasangka buruk sama orang yang emang kaya karena hasil kerja keras.
Siapa tahu emang itu uangnya teh uang halal.
Iya sih, nggak nuduh, cuman agak curiga nih ya. Ya aku nggak usah nyebutin lah.
Ini aku pakai nyebutin inisial lah ya.
Coba inisialnya siapa, Bu Messi?
Iya nih ya, Pak Billy, Ibu Dewi, atau juga Pak Ijo itu bisa.
Hehehe, kalau inisial teh huruf depannya doang.
Kalau hurufnya jadi satu itu namanya sebutan. Jangan nyebut nama tuh.
Kan bukan nama panjang.
Ibu Messi, kalau ngomong gak boleh asal nyebut, apalagi pakai nama segala.
Nanti bisa kena undang-undang pencemaran nama baik.
Dituntut, masuk ke pengadilan, di penjara.
Eh, udah.
Ah, Ibu Ranti juga orang ngomongnya sedikit, lebaynya banyak amat.
Nggak sampai segitunya juga kali ya.
Mukanya itu babi ada yang melihara. Tapi kira-kira siapa ya?
Oh, pertanyaan lagi.
Udah. Pokoknya saya mah tetep gak percaya.
Udah ah, kita jangan ngomongin babi-babian terus.
Yang penting sekarang ibu-ibu kita jaga aja keluarga kita.
Supaya dijauhin dari hal-hal yang buruk.
Bener, Bu Ranti.
Iya bener ya Bu Endang, Bu Ranti ya.
Udah, Mang, tadi belanjaan saya udah ya?
Ini beranjaan saya, Ibu Ranti.
Rafa takut, Kak, kenapa kita harus jalan sini?
Emangnya kenapa sih?
Ini kan tempat kemarin yang aku ketemu sama babi hitam.
Serem banget, aku takut.
Itu kan kemarin Rafa. Pasti kalau sekarang nggak ada.
Ini kan siang.
Rafa nggak mau, pokoknya Rafa ngeliat jalan lain aja.
Ya udah Raff, gak apa-apa kita lewat jalan itu aja.
Daripada kita muter lagi.
Aku capek tau, Raff, naik sepeda.
Kamu mah enak, tinggal numpang di belakang doang.
Takut. Aku yakin kok.
Pasti gak ada apa-apa.
Makanya Rafa nggak usah takut, aman-aman aja kok nih, nggak ada apa-apa tuh, lihat deh.
kak itu apa
Kak.
Ah, itu juga palingan juga angin.
Kak, cepetan, ayo Kak, cepetan kita pulang yuk, Kak.
Iya, ntar dulu.
Rafa, itu tuh cuma kucing. Aduh, Rafa, lihat dulu deh. Itu kucing.
Hitam. Yang kamu bilang tadi itu babi hitam.
Waalaikumsalam, Pak RT.
Ini motor banyak banget yang harus saya tanganin.
Saya tahu tangan.
Mamang Sur itu cuma dua.
Tapi kan saya masukin ini duluan.
Lebih pagi lagi.
Iya sih Pak RT, tapi masalahnya gini Pak RT.
Kerusakannya itu paling parah.
Gimana sih ah, tidak memuaskan pelanggan.
Tumben-tumbenan nih, Tur, bengkel lu rame.
Biasanya kan lo tau sendiri, sepi banget kan?
Ya, alhamdulillah Pak Yanto.
Semakin hari bengkel saya semakin rame.
Jadi saya pikir-pikir dulu deh jualnya.
Dan saya mau nurusin bengkel ini dulu.
Kebetulan lagi untung banyak nih.
Lu kebanyakan mikir mulu sih lu.
Kalau seandainya bengkel sepi lagi,
Lu jangan nyesel, jangan nyalahin gua.
Saya nggak bakal nyesel, Pak Yanto.
Saya yakin bengkel saya semakin hari semakin ramai.
Kebetulan stoknya habis.
Ya udah, tapi besok pagi saya ambil nih motor.
Beres, Pak RT.
Aduh, Mastur, Mastur.
Jadi orang sombong banget.
Baru aja rame sesekali bengkel.
Udah berani nolak tawaran gua.
Lu jangan aja ntar nyesel kalau giliran sepi lagi.
Gak bakal gue tolong lu, toh.
Emang sempat mau dijual nih bengkelnya ya?
Kemarin dia sempat putus asa tuh.
Gara-gara bengkelnya sepi, sepi, dan sepi.
Akhirnya dia ngomong ke saya.
Ya, tapi sekarang buktinya.
Pak RT.
Tapi sebenarnya bingung juga.
Tumben-tumbenan nih sekarang rame.
Ada babi hitam berkeliaran.
Nih, bengkelnya jadi rame.
Karena Mastur salah satu penganut.
Saya juga dapat laporan dari warga.
Katanya sedang ada teror babi hitam.
Wah, ada korelasinya nih.
Oke, kalau gitu Pak RT harus cari tahu.
Apa sih yang terjadi sama Mas Tur sekarang?